Ratusan pengunjung mulai memadati Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat pada Rabu.
Warga memadati pusat tekstil grosir terbesar di Asia Tenggara itu untuk berburu baju Lebaran.
Para pengunjung mengaku lebih memilih mencari pakaian jauh sebelum hari raya untuk menghindari kepadatan saat berbelanja.
Pasar Tanah Abang pun menjadi pilihan karena dinilai harga barang yang dijual lebih murah dan juga banyak pilihan.
Dari mana Teteh ini?
Dari Tangerang ya? Oh, setiap Lebaran belinya di sini?
Iya, selalu di Tanah Abang.
Murah. Dari Mampang, baju buat anak.
Harganya ya pasti lumayan miring lah.
Banyak keperluan buat lebaran aja nih Pak, banyak koko, celana, gamis-gamis buat anak-anak sama suami.
Karena banyak pilihannya Pak, di Tanah Abang juga murah-murah kan.
Adapun barang yang banyak diincar konsumen.
Antara lain baju muslim atau gamis, kerudung, kebaya, dan baju koko.
Beberapa pedagang mengaku penjualan tahun ini lebih baik dibanding tahun lalu karena tahun lalu pasar Tanah Abang tidak dibuka sama sekali.
Untuk meningkatkan omset, para pedagang juga melakukan penjualan secara online.
Kalau tahun ini alhamdulillah lebih membaik daripada tahun lalu.
Karena tahun lalu kan kita sama sekali nggak boleh dagang.
Kalau tahun ini alhamdulillah ya boleh dagang lah.
Untuk saat ini alhamdulillah secara dari tahun ke tahun, untuk tahun kemarin agak menurun untuk penjualannya.
Untuk sekarang alhamdulillah semakin meningkat.
Sebelum dan selama berada di kawasan Pasar Tanah Abang, para pengunjung diminta tetap mematuhi protokol kesehatan guna menghindari penularan COVID-19.
Tim Liputan CNN Indonesia.